Ini adalah salah satu rumah sakit dari 140 rumah sakit rujukan COVID-19.
Rumah sakit ini tengah menghadapi hampir ketersediaan yang penuh.
Karena kasus COVID-19 yang meroket dan juga sudah tembus angka belasan ribu perharinya.
Kondisi ini dialami RSUD Pasar Minggu yang sudah menyediakan 265 tempat tidur.
Untuk fasilitas rawat inap.
Serta 12 tempat tidur untuk ruang gawat darurat khusus COVID-19.
Namun, sejak kasus COVID-19 melonjak tajam dalam satu minggu terakhir,
Keterisian rumah sakit sudah mencapai angka 85,7%.
Dengan tingkat keterisian 100% untuk ruang unit gawat darurat.
Menghadapi lonjakan ini, pihak RSUD mengaku kesulitan dalam ketersediaan tenaga kerja.
Saat ini RSUD Pasar Minggu sudah mendapatkan 65 penambahan tenaga kerja.
Yang disebut sebagai relawan.
Permintaan penambahan tenaga kerja berikutnya akan diatur oleh Dinas Kesehatan DKI Jakarta.
SDM itu adalah merupakan hal yang sangat penting dalam hal ini.
Maka kita memperkuat SDM kami di sini, Mbak.
Dengan cara kita menambah jumlah SDM yang ada di Rumah Sakit Pasar Minggu.
Dengan meminta kepada Dinas Kesehatan untuk diberikan lagi tenaga relawan.
Baik untuk dokter, baik untuk perawat, penunjang medis, ataupun tenaga lainnya yang
Dengan kondisi seperti ini, epidemiolog
Griffith University Dicky Budiman menilai pemerintah serta rumah sakit harus waspada.
Terlebih dengan adanya virus varian Delta.
Dilakukan pemerintah dengan menambah kapasitas rumah sakit.
Pada saat ini cukup memadai ya.
Pada saat ini.
Namun kalau kita perhitungkan ini dengan situasi nanti lonjakan akibat varian Delta,
Tentu tidak akan memadai.
Akan mencukupi. Karena sekali lagi penambahan kapasitas rumah sakit atau faskes ini kan harus disertai juga dengan penambahan SDM.
Diki menambahkan, penambahan tenaga kerja kesehatan membutuhkan waktu yang tidak sebentar.
Hal ini berbeda dengan menambah fasilitas kesehatan.
Raspasia, Nedi Pranedia, Jakarta.
Tiga rumah sakit rujukan COVID-19 di Brebes, Jawa Tengah.
Tak lagi bisa menerima pasien COVID-19.
Karena semua tempat tidur isolasi telah terisi penuh.
Tingkat okupansi rumah sakit rujukan ini terus meningkat meski jumlah tempat tidur sudah ditambah.
Tiga rumah sakit rujukan itu masing-masing RSUD Bumi Ayu,
RSUD Brebes, dan Rumah Sakit Bakti Asih.
Semua rumah sakit itu tak lagi bisa menerima pasien COVID-19 karena tidak ada tempat tidur yang kosong.
Bahkan RSUD Brebes menempelkan pengumuman tidak menerima pasien corona.
Di depan ruang IGD.
Tempat tidur khusus COVID-19 di RSUD Brebes sudah terisi pasien.
Jumlah itu sudah termasuk 51 tempat tidur tambahan.
RSUD Brebes kini sedang menyiapkan 46 tempat tidur tambahan.
Ruang tambahan ini ditargetkan bisa dipakai pekan depan.
Di minggu-minggu kemarin kasus kami merawat paling 90-an.
Ini satu minggu ini luar biasa kenaikannya.
Mengantisipasi supaya pasien tidak.
Di IGD tetap kami ini dulu.
RSUD Bumi Ayu juga mengalami hal sama.
Tempat tidur khusus pasien corona sudah terisi.
Akibatnya rumah sakit ini tidak lagi menerima pasien corona.
Demikian pula Rumah Sakit Bakti Asih.
Rumah sakit swasta rujukan COVID-19 ini terpaksa menolak pasien COVID-19.
Karena 36 tempat tidur yang tersedia sudah penuh.
Selain itu, ada 5 orang yang masuk daftar tunggu.
Masuk ruang perawatan COVID-19.
Untuk sementara mereka ditampung di ruang transit khusus.
Dengan kondisi sekarang ya akhirnya kita bisa kritis ya Mas ya.
Karena semua pasien yang dimasuk ke sini dengan komorbid semua.
Dan tempat tidur yang sudah kita ada semuanya sudah terpenuhi semua.
Untuk menambah daya tampung pasien,
Rumah sakit ini tengah menyiapkan 15 tempat tidur tambahan.
Ruang tambahan ini diperkirakan bisa dipakai Kamis malam.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.